Koridor Transjakarta mulai beroperasi 24 jam pada Senin malam 12 September 2022.
Perubahan ini membuat jadwal operasional reguler Transjakarta menjadi pukul 5 pagi hingga pukul 22 waktu Indonesia Barat.
Setelah itu dilanjutkan angkutan malam hari mulai pukul 22 hingga pukul 5 pagi waktu Indonesia Barat.
PT Transjakarta sendiri telah melakukan penyesuaian jumlah personel dan armada bus untuk melayani operasi angkutan malam hari.
Kepala Divisi Sekretaris Perusahaan Transjakarta Anang Rizkaninur berharap perubahan waktu operasional dapat membantu warga yang kerap beraktivitas di malam hari.
Kami juga berharap layanan tambahan ini bisa membantu warga di saat kenaikan harga BBM.
Sebagian besar masyarakat pun menyambut baik penambahan jam operasional Transjakarta, terutama warga yang bekerja hingga malam hari.
Sangat membantu sekali kalau sampai 24 jam.
Soalnya kan kita juga pulang kan malam.
Jadi ya kalau adanya busway 24 jam ya jadi kita terbantu sekali sampai rumah, jadi nggak terlalu malam sekali.
Membantu, tapi lebih ditingkatkan lagi keamanannya.
Menurut aku sangat membantu ya untuk pekerja-pekerja yang pulangnya malam kayak aku kayak gini sih.
Terus dengan adanya 24 jam ya jadinya sangat membantu banget.
Layanan 24 jam ini nantinya akan berlaku.
Setiap hari, dari hari Senin sampai Minggu.
Penambahan jadwal operasional Transjakarta tentu menjadi kabar baik bagi warga Jakarta.
Akan tetapi ada beberapa hal yang harus diperhatikan oleh PT Transjakarta.
Seperti keamanan para penumpang, kemudian juga kebugaran dan juga kesegaran para petugas serta supir yang merupakan bagian penting dari operasional bus Transjakarta.